Kembali bersama kami di Breaking News CNN Indonesia, lemparan batu terus dilakukan massa yang bersembunyi di dalam permukiman di Jalan Petamburan 5. Polisi dan tokoh masyarakat mencoba upaya mediasi untuk meredakan kericuhan. Pada pukul 6.40, lemparan batu dan molotov kembali dilakukan oleh kelompok massa dari dalam gang Petamburan 5 ke arah polisi. Aparat bereaksi memukul mundur massa dengan menggunakan gas air mata.
Seorang tokoh masyarakat bersama anggota polisi mencoba masuk ke dalam titik persembunyian untuk mediasi.
Namun hingga kini belum membuahkan hasil.
Sementara itu kita lihat kawasan KS Tubun Raya lumpuh total menyusul bentrokan yang terjadi sejak Rabu dini hari.
Tidak hanya jalan, aktivitas warga pun dibatasi di kawasan ini.
Hingga pukul 7.30 akses jalan dari arah Slipi.
Petamburan menuju Tanah Abang melalui KS Tubun Raya masih ditutup.
Aktivitas perekonomian pun belum tampak di KS Tubun Raya.
Ratusan anggota kepolisian masih melakukan penjagaan.
Sementara itu, upaya negosiasi juga masih dilakukan di salah satu titik kericuhan di antaranya Gang Petamburan 5.
Buntut dari ricuh, sejumlah fasilitas seperti kantor polisi dan asrama polisi Petamburan dirusak massa.
Kapolres Jakarta Barat Kombes Pol Hengki Haryadi memastikan bahwa kelompok massa yang melakukan aksi anarkis di Petamburan bukanlah warga lokal.
Hal ini disampaikan terkait kericuhan yang terjadi di sepanjang Jalan KS Tubun Raya, Petamburan, Jakarta Barat.
Sekitar pukul 2 dini hari, sekelompok orang tak dikenal yang diduga masih merupakan masa kerusuhan di Tanah Abang, Jakarta Pusat.
Massa melempari mobil polisi dengan botol.
Serta batu, serta sempat terjadi juga kontak dengan warga Petamburan yang menjaga pemukiman mereka.
Hingga pukul 9 pagi, sebagian ruas Jalan KS Tubun Raya sudah mulai dibersihkan dari serpihan-serpihan batu dan kaca.
Namun warga sipil yang melintas terus diperiksa identitasnya dikarenakan sepanjang jalan masih dalam status steril.
Ada sekelompok massa ini melempari kendaraan patroli polisi pertama.
Gak lama kita datangkan pasukan.
Ternyata justru terjadi perlawanan yang lebih koordinasi dengan beliau, Habib Imam FPI Jakarta.
Ternyata sebagian besar, dan ada beberapa yang kita amankan ini sebagian besar dari luar daerah.
Apakah itu Tasik, apakah itu Majalengka, apakah itu Banten, dan lain sebagainya.
ini banyak banyak banyak banyak
Daerah dan tidak dikenal oleh masyarakat.
Dan kemudian juga tadi sebelumnya juga ada bentrok antar warga dengan mereka.
Warga dengan mereka karena tidak terima propertinya dirusak, dibakar dan lain sebagainya.
Oleh karenanya pagi ini kami berusaha bersama Habib Muhsin untuk memisahkan massa yang dari luar ini.
Dan tidak mendiskreditkan warga Petamburan ini.
Kemudian kami juga akan memeriksa yang sudah kita amankan, kira-kira siapa mereka-mereka ini yang sudah datang ke Jakarta ini.
Lalu bagaimana kondisi terkini di kawasan Petamburan? Sudah ada koresponden CNN Indonesia, Iwan Hermawan. Iwan, saya kurang begitu jelas bagaimana kondisi yang ada di belakang Anda. Apakah massa masih berkumpul di sana dan seperti apa kondisinya, Iwan? Ya baik, terima kasih Fani. Dan saat ini saya sedang berada di Jalan KS Bangun yang menuju ke arah Jati Baru atau Jati Baru dan Cideng. Ya, seperti Anda lihat, bisa lihat di belakang saya, proses penghalauan massa.
Sejak 1 jam yang lalu dan kita sudah melaju dari semenjak titik awal bertahan aparat kepolisian itu sekitar hampir 1 kilometer. Jadi sebenarnya ini sudah jauh, sudah jaraknya cukup jauh, namun massa masih berada di sekitaran sana.
Sebenarnya di sini tadi kami berada di Jalan KS Tubun di arah barat. Kemudian ketika polisi melakukan penghalauan massa.
Sempat terjadi perlawanan juga, sempat terjadi pelemparan batu, botol, dan juga bahkan ada bom molotov juga.
Dan kemudian aparat kepolisian dari Samapta Polda Metro Jaya kemudian dibantu dengan
Ada bantuan juga dari Brimob Polda Metro Jaya, jadi ada dua pasukan gabungan begitu yang menghalau massa, menjepit massa yang di sekitar perempatan Petamburan.
Dan kemudian massa terpecah, ada sebagian massa lari menuju arah Jati Baru Cideng dan sebagiannya lagi dari arah KS Tubun menuju Museum Tekstil ke arah sekitar ke arah timur.
Dan sampai saat ini masih terus berlangsung dan tadi juga kami sempat melihat ada beberapa warga pendemo gitu yang ditangkap oleh aparat kepolisian.
Oke, Iwan, Anda berada di pinggir jalan atau di sepanjang jalan. Saya melihat kalau mungkin ada di sebelah kanan Anda ini adalah apa ini permukiman kah atau aktivitas bisnis, ruko-ruko dan sebagainya. Bagaimana dengan warga yang berada di sekitar sana? Dan memang sepanjang KS Tubun dari arah mana pun situasinya.
Tidak ada aktivitas di sini, aktivitas bisnis seperti warung, minimarket semuanya berhenti dan itu terjadi sejak pagi tadi.
Bahkan menurut warga itu sebenarnya terjadi sejak malam hari karena memang kerusuhan di sini lumayan cukup besar gitu dibandingkan di yang tempat lainnya.
Dan seperti kita bisa lihat di belakang saya itu masih berlangsung. Kita lihat aparat kepolisian menembakkan gas air mata dan menurut penilaian saya memang aparat kepolisian dalam melakukan penindakan penghalauan massa sebenarnya cukup moderat begitu ya. Jadi
Tidak terlalu represif juga, mereka hanya menembakkan gas air mata, kemudian mendorong massa, mendorong massa seperti itu. Dan walaupun mungkin ada beberapa yang sempat dipukul, itu pun ketika terjadi penangkapan dan mereka berusaha melawan seperti itu, Fani.
Oke, Iwan, terkait dengan massa yang berada di sana, Kapolres Jakarta Barat beberapa waktu lalu sudah memberikan keterangan, sudah memberikan statement bahwa massa yang melakukan
Aksi di Petamburan ini bukanlah warga sekitar atau warga lokal, artinya mereka kemungkinan berada atau datang atau merupakan warga yang berasal dari luar Jakarta.
Apakah Anda memiliki informasi terkait dengan hal ini, Iwan?
Sejauh pengamatan saya memang ketika pagi hari kami tiba di sini memang suasananya masih cukup cair dan memang ada warga-warga sini yang suasana cukup cair walaupun mereka mungkin agak sedikit mengeluapkan kemarahannya.
Kemudian sekitar 1 jam kemudian tiba-tiba ada sekumpulan massa yang datang dan kemudian memprovokasi dan memanas-manasi situasi.
Dan memang situasinya kadang-kadang memang aneh. Jadi ketika tadi kami bertahan dengan aparat kepolisian, beberapa penduduk yang berada di sekitar aparat kepolisian beristirahat itu justru malah membantu aparat kepolisian.
Sedangkan yang berada di seberangnya seperti misalnya seperti saat ini yang berada di seberang sana justru mereka melempari kepolisian.
Sedangkan yang ketika tempat kami beristirahat, warga-warga.
Justru malah menolong memberikan minuman ataupun sekedar untuk melihat-lihat gitu.
Jadi memang situasinya memang sebenarnya cukup aneh sebenarnya di sini.
Memang ada kemungkinan besar bahwa ini memang telah disusupi oleh pihak luar.
Namun kami tidak memiliki informasi pasti tentang itu, Fani.
Aksi bentrokan ini kan sudah terjadi atau sudah berlangsung selama beberapa jam, Iwan.
Apakah Anda juga mendapatkan informasi terkait dengan korban luka mungkin yang timbul akibat aksi ini?
Akibat bentrokan ini?
Ya, sejak tadi pagi kami berada di Jalan KS Tubun ini memang kami melihat ada beberapa korban luka yang dibawa melalui ambulan begitu ya.
Dan ada juga beberapa yang digotong dan ada juga sekitar satu atau dua orang aparat kepolisian juga yang luka juga.
Namun jumlah pasti yang luka kami sendiri belum mengetahui karena memang situasinya saat ini masih sedikit chaos gitu, masih sedikit rusuh.
Jadi kami sendiri belum bisa mendata siapa-siapa saja yang luka dan dibawa ke mana saja rumah sakit.
Dan ketika pagi memang
Ada ambulan yang hilir mudik di sekitar sini, namun saat ini tidak ada ambulan dan kemungkinan korban masih akan terus bisa berjatuhan, Fani.
Baik, baik, baik. Terima kasih Iwan, nanti kita akan terus.